Berita yang juga menghebohkan, Polda Metro Jaya membongkar rumah produksi di Jakarta Selatan.
Pembuat film porno yang melibatkan artis dan selebgram.
Dari pengungkapan ini polisi telah menetapkan dan juga menahan 5 orang tersangka.
Orang tersangka pembuatan film porno dihadirkan oleh penyidik Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Ke hadapan awak media di halaman Polda Metro Jaya kemarin.
Kelima tersangka yang ditangkap adalah memiliki beragam peran.
Tersangka berinisial I berperan sebagai sutradara, admin pemilik dan juga yang menguasai tiga situs.
Serta produser film tersebut.
Selanjutnya tersangka JAAS, kemudian AIS, serta AT bertugas sebagai kameramen, editor film, dan sound engineering.
Sedangkan tersangka SE berperan sebagai sekretaris sekaligus pemeran film.
Kemudian menurut Direskrimsus Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Ade Safri Simanjuntak,
Kasus ini terungkap berdasarkan hasil patroli siber yang menemukan tiga situs layanan video streaming.
Ketiga situs layanan video streaming ini menyediakan berbagai film porno.
Dari hasil penyidikan, kelima tersangka telah menjalankan aksinya sejak tahun 2000.
Dan berhasil meraup keuntungan hingga 500 juta rupiah.
Para tersangka merekrut sejumlah artis hingga selebgram untuk jadikan pemeran.
Mereka mendapatkan bayaran mulai 10 hingga 15 juta rupiah.
Untuk satu film porno.
Film porno besutan tersangka I ini kemudian dijual melalui situs.
Untuk bisa menikmati film ini, penonton harus bergabung.
Dan juga harus berlangganan dalam situs dengan tarif paket bervariasi.
Adapun jenis ataupun tarif yang ditawarkan di sini.
Ada yang paket berlangganan satu hari dengan membayar 50.000.
Rupiah. Kemudian.
Yang paket satu minggu membayar Rp150.000.
Paket satu bulan membayar Rp250.000.
Dan satu tahun membayar 500.000.